Banjir juga terjadi di Belitung.
Tim gabungan Tagana, Basarnas, TNI, Polri, dan instansi terkait.
Senin sore mulai menyalurkan bantuan logistik.
Bagi pengungsi banjir di Belitung Timur.
Khusus bagi daerah yang masih terisolir.
Tim gabungan membentuk rantai manusia.
Untuk menyalurkan bantuan secara estafet satu persatu.
Beginilah suasana persiapan tim gabungan dari Tagana, Basarnas, TNI, Polri,
Dan instansi terkait pada Senin sore.
Mereka mulai menyiapkan bantuan logistik untuk lokasi pengungsian.
Korban banjir yang melanda Kabupaten Belitung Timur.
Memasuki hari kedua bencana banjir itu,
Sebanyak 13 titik pengungsian didirikan.
Dan belum semuanya tersentuh bantuan logistik.
Bahan kebutuhan pokok yang akan disalurkan di antaranya adalah
Makanan seperti beras, mie instan, air mineral, ikan kalengan, hingga susu bayi.
Selain itu juga dikirim perlengkapan lainnya.
Seperti selimut, pakaian, tikar, dan perlengkapan bayi.
Bantuan disalurkan pemerintah Kabupaten Belitung Timur.
Melalui kantor Dinas Sosial Kabupaten dan Dinsos.
Provinsi Kepulauan Babel.
Meskipun akses yang akan dilalui menuju titik-titik lokasi posko pengungsian masih sulit.
Petugas tetap berupaya untuk bisa menyalurkan logistik.
Untuk keperluan pengungsi yang rumahnya terendam banjir.
Sedangkan untuk daerah yang belum bisa diakses kendaraan.
Petugas akan menyalurkan bantuan dengan membentuk rantai manusia.
Mereka akan melakukan estafet bantuan logistik secara manual.
Mobil TNI dan Polri juga akan dikerahkan menyalurkan bantuan.
Terutama untuk menembus wilayah yang terendam air cukup tinggi.
Akses yang ke Kecamatan Gantung itu kita belum bisa tembus.
Jadi hari ini kita coba untuk tembus melalui Selumar.
Nanti kita bantuan dari kawan-kawan AD, polisi.
Nanti gimana kita coba bikin rantai manusia.
Jadi itu nanti akan diangkut secara estafet oleh kawan-kawan.
Ketinggian air di sebagian wilayah mulai turun sejak Senin sore.
Namun di Kecamatan Gantung, banjir masih sekitar 1 hingga 3 meter.
Hal ini dikarenakan tiga pintu air dibuka sekaligus.
Karena tidak sanggup menampung debit air.